Ikatan Dokter Indonesia angkat bicara terkait ditetapkannya dokter Rumah Sakit Permata Hijau Bimanesh Sutarjo.
Sebagai tersangka kasus dugaan perintangan penyidikan atas kasus korupsi KTP elektronik dengan tersangka Setya Novanto.
Bimanesh diduga melanggar Undang-Undang Tipikor Nomor 20 Tahun 2001 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sekjen Ikatan Dokter Indonesia Adib Khomaidi mengatakan pihaknya masih menunggu hasil penyidikan KPK untuk menentukan sikap.
Dugaan pelanggaran bisa terjadi pada ranah tindak pidana umum atau pelanggaran etika profesi.
Pelanggaran ini bisa dilihat dari tindakan seperti manipulasi hasil rekam medis dan diagnosa.
Dan dalam pelanggaran etika, sanksi yang bisa dikenakan mulai dari tidak diterbitkannya surat sertifikasi ulang kedokteran.
Hingga pencabutan keanggotaan dari organisasi profesi.
Pada saat kemudian kita bicara alur, nah kita bicara alur dokter.
Dan pelayanan keprofesian dokternya itu ada di mana?
Sebagai dokter yang kemudian menerima pasien atau kemudian merawat pasien, itu ranah di dalam profesi.
Tetapi kalau kemudian ada proses-proses yang sekarang berkembang terkait juga dengan pemesanan dan sebagainya.
Itu lebih ke arah administrasi dan lebih ke arah pidana sebenarnya, bukan ke arah profesi. Gitu. Nah.
Ini yang harus dipisahkan.